Lihat deh, ramalan bintang lo hari ini, katanya minggu ini lo bakalan beruntung.
Karena itu lo harus memanfaatkan semua kesempatan yang ada dengan maksimal.
Emang gitu nggak sih? Semua orang itu harus melakukan yang terbaik untuk mendapatkan yang terbaik.
Duh, ini tapi ada satu lagi nih, soal asmara.
Katanya nih, si doi bakalan ketemu orang tua lo di rumah.
Jadi ini bakal masuk ke jenjang serius. Wah.
Aduh, emang susah ngomong sama Sagittarius nih.
Ada yang punya temen sama kayak temen saya barusan gak sih?
Orang yang gampang percaya sama zodiak, terus mengambil keputusan berdasarkan ramalan bintang yang terbit secara rutin.
Kalau saya sih nggak percaya.
Tapi nggak jarang juga saya menemukan sesuatu yang sesuai.
Itu cuma saya aja atau kita semua kayak gitu ya?
Yuk kita cari tahu.
Zodiak saya sendiri Leo.
Aku kebetulan Sagittarius.
Saya percaya sama zodiak.
Iya, benar. Iya. Iya. Betul banget. Ah, betul.
betul ya benar
Wow, survei membuktikan.
ternyata masih banyak orang yang mencari zodiac ini
Banyak orang yang percaya sama yang namanya zodiak.
Baik untuk membaca karakter hingga memprediksi masa depan.
Mulai dari ramalan karir, kondisi keuangan, sampai urusan asmara.
Tapi sadar nggak sih?
Kalau tadi sebenarnya saya ada membacakan sejumlah pernyataan yang sama ke beberapa orang dengan zodiak yang berbeda.
Tapi kok sebagian besarnya tetap merasa sesuai ya dengan apa yang

Itu dikenal ada istilah Barnum Effect.
Nah, di dalam Barnum Effect ini memang mereka seolah-olah jadi meyakini.
Bahwa apa yang ditulis di dalam ramalan bintang itu sesuai dengan diri.
Jadi simpelnya, ramalan zodiak punya efek Barnum.
Yakni efek psikologis ketika seseorang menganggap akurat pernyataan yang seolah dibuat khusus untuk mereka.
Padahal pernyataan itu bersifat umum dan bisa saja terjadi pada semua orang.
Dalam sejarahnya, astrologi sudah ada sebelum Masehi.
Ketika itu ilmu yang didasari posisi dan gerak-gerik benda langit ini digunakan untuk memprediksi cuaca hingga strategi.
ahli astrologi yang mencari pengetahuan tentang astrologi ini mereka menggunakan pengetahuan tentang astrologi yang terdiri dari keadaan manusia dan keadaan manusia
Zodiak bisa menjelaskan karakter seseorang serta memprediksi potensi kehidupan di masa depan.
Beberapa cabang astrologi itu, yang pertama ada tadi natal astrologi.
Ini menjelaskan soal personality seseorang dan life pattern-nya.
Sejarahnya si orang ini dari lahir sampai tiada.
Tapi untuk flow-nya kayak gimana, biasanya natal astrologi ini tergantung dari free will orang tersebut. Jadi
Kalau dari kacamata sosiologi, kepercayaan seseorang pada ramalan zodiak dipengaruhi oleh nilai norma serta budaya yang dipegangnya.
Nah, sekarang pertanyaannya, apakah mempercayai ramalan seperti ini adalah hal yang rasional?
Saya lihat kalau ada anak muda yang menggunakan zodiak atau astrologi dalam pengambilan keputusan.
Itu lebih pada rasionalitas afeksi atau bagaimana tindakan dia itu didasarkan oleh perasaan atau keyakinan.
Terkadang memang seru sih mendengarkan ramalan bintang yang keluar secara rutin.
Tapi ingat ya, kita harus tetap bijak saat menempatkan ramalan-ramalan tersebut dalam hidup.
Yang sejatinya jauh lebih kompleks dari sekedar tebakan tanpa observasi mendalam.
Mentari Ditanzil, Edwin Arman, Jakarta.